Maafkanlah semua salahku.
Jika ini yang buatmu tinggalkanku.
Jangan menyerah dulu.
Tak mau kehilanganmu.
Tetaplah di sini denganku.
Ku tak ingin kau berpaling dahulu.
Ku takut bila kamu bertemu selainku.
Tak mau, ku tak mau.
Mulai dari awal lagi.
Di mana salahku?
Biar ku mengerti.
Siapa mau beritahu.
Mulai dari awal lagi.
Di mana kurangku?
Seperti yang ku mau.
tetaplah disini denganku
Tetaplah di sini denganku.
Ku tak ingin kau berpaling dahulu.
Ku takut bila kamu bertemu selainku.
Tak mau, ku takkan mau.
Kan ku hapus lukamu.
Memberikanmu segenap cintaku.
Untukmu cinta saling percaya.
Cinta seri setia selamanya.
Oh, yeah.
Mulai dari awal lagi.
Mulai dari awal lagi.
Di mana salahku?
Biar ku
Biar ku mau.